Menjelang arus mudik Lebaran 2017, sejumlah ruas jalan di jalur selatan Jawa kondisinya masih kurang baik.
Seperti kondisi jalan di sepanjang jalur selatan Kecamatan Gumukmas, Jember, Jawa Timur.
Masih banyak ditemui aspal jalan yang mengelupas dan kondisi jalan yang bergelombang.
Sepintas, jalur ini terlihat lurus dengan beberapa tikungan yang tidak membahayakan para pengguna jalan.
Namun, dengan kondisi jalan seperti ini, justru bisa berbahaya jika melintas dengan kecepatan tinggi.
Kondisi jalan yang bergelombang di sepanjang jalur selatan Kecamatan Gumukmas, Jember,
Akan menyebabkan perjalanan Anda tidak nyaman.
Apalagi, di beberapa titik banyak ditemui aspal yang sudah mengelupas dan membahayakan roda dua.
Kondisi ini sudah berlangsung lama.
Namun, upaya memperbarui aspal belum dilakukan.
Dinas Pekerjaan Umum Bina Marga hanya melakukan perawatan dengan menambal jalan berlubang.
Tapi belum memperbaiki jalan yang bergelombang.
kondisi jalan yang bergelombang di sepanjang jalur selatan kecamatan gumukmas jember jawa timur

akan menyebabkan perjalanan anda tidak nyaman
Jadi jalur dari pertigaan Gumukmas menuju kabupaten itu sudah sangat parah sekali.
Satu rawan terjadinya kelat.
Saat arus mudik nanti, jalur ini selalu mengalami peningkatan jumlah kendaraan.
Meski hanya menjadi jalur alternatif.
Syaiful Kusmandani, Jember.